And now
Selamat sore Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami muliakan.
Yang kami hormati para pemohon satu, pemohon dua, dan juga adalah termohon dari KPU dan juga pihak terkait dari Bawaslu.
Dan yang kami hormati juga teman-teman sejawat kami, para advokat yang ada di ruangan ini.
Yang mulia Mahkamah Konstitusi dan hadirin sekalian yang saya muliakan.
Kita sudah mendengar permohonan paslon nomor 1 dan nomor 3 dalam persidangan ini.
Apa yang disampaikan dalam permohonan tersebut?
Kita tahu penuh narasi-narasi dan asumsi-asumsi.
Yang terkesan untuk menggiring opini seakan akan kekalahan dari para pemohon adalah karena adanya kecurangan.
Narasi-narasi yang dikembangkan dan yang dibangun seakan-akan rakyat memilih Prabowo Gibran adalah karena kecurangan dan karena adanya bansos.
Karena rakyat Indonesia memilih Prabowo Gibran sebagai presiden karena mereka mencintai.
Dan menginginkan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Pilihan tersebut dilakukan oleh rakyat Indonesia berdasarkan hati nuraninya.
Jadi, kalau dituduhkan dan rakyat dituduh memilih karena adanya bansos, karena adanya kecurangan.
Itu melukai hati rakyat mayoritas Indonesia yang memilih Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden yang mereka cintai.
Yang kedua, pemilu kali ini adalah pemilu yang paling damai dan tentu paling baik.
Bukan paling buruk seperti yang disampaikan oleh para pemohon.
Kalau pemohon dalam permohonannya menyampaikan narasi narasi yang bersifat asumsi dan tuduhan tuduhan kecurangan.
Maka kami kuasa hukum Prabowo Gibran tidak akan terpancing dan tidak akan terpengaruh dengan narasi-narasi dan diksi-diksi kecurangan yang dituduhkan.
Tetapi kami akan tetap berpegang teguh kepada prinsip-prinsip kejujuran.
Sehingga kami akan memberikan analisa juridis untuk membantah dalil dalil pemohon.
Dan kami akan membantah dalil dalil pemohon tersebut tidak dengan narasi narasi yang asumsi.
Dan asumsi asumsi tidak akan menggiring opini.
Kami akan sampaikan secara jelas dengan argumentasi hukum disertai dengan bukti bukti yang ada.
Seharusnya tidak diajukan ke MK.
Karena isi permohonan tidak sesuai dengan ketentuan undang-undang, khususnya pasal 475 Undang-Undang Pemilu.
Sehingga dapatlah dikatakan permohonan pemohon tersebut adalah salah kamar.
Demikian juga petitum pemohon juga tidak sesuai dengan hukum acara yang berlaku di Mahkamah Konstitusi.
Petitum pemohon telah menyasar ke mana mana.
Sehingga terkesan permohonan tersebut, petitum tersebut seperti petitum sapu jagat.
Karena pihak-pihak yang tidak pihak pun di perkara ini telah dimintakan untuk diperintahkan oleh Mahkamah Konstitusi untuk dihukum atau diperintahkan untuk melakukan.
Dan hal itu kami nyatakan tegas dalam persidangan ini.
Bahwa kami sebagai kuasa hukum Prabowo Gibran.
Dan Prabowo Gibran menyatakan dengan tegas.
Dan membantah hal itu tidak benar.
Para pemohonlah, pihak pemohonlah.
Yang melakukan kecurangan tersebut.
Dan kami akan buktikan di dalam persidangan ini nantinya.
Untuk selanjutnya kami tidak mengulangi lagi dari awal pembacaan kami.
Kami hanya mengatakan bahwa kami bertindak atas nama Prabowo Subianto dalam perkara ini.
Yaitu dalam di mana telah kami sampaikan terang pihak terkait dalam perkara nomor 1 PHPU Pres 22 Romawi garis miring 24.
Dan kami lanjut langsung ke halaman.
Pasal 6 ayat 3 Undang Undang Dasar Republik Indonesia tahun 45.
Menyebutkan, yaitu di ayat 3.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yang mendapatkan suara lebih dari 50% dari jumlah suara.
Dengan sedikitnya 20% suara di setiap provinsi yang tersebar di lebih dari setengah jumlah provinsi Indonesia.
Dilantik menjadi presiden dan wakil presiden.
Berdasarkan norma konstitusi dimaksud.
Maka pihak terkait telah memenuhi persyaratan yang diamanatkan oleh konstitusi.
Sehingga wajib dilantik menjadi presiden dan wakil presiden Republik Indonesia periode 2024.
Tingginya perolehan jumlah suara yang sah.
Diperoleh pihak terkait sudah barang tentu menunjukkan.
Adanya kepercayaan dan keinginan begitu tinggi dari mayoritas rakyat Indonesia.
Di hampir seluruh wilayah negara Republik Indonesia.
Termasuk daerah pemilihan luar negeri.
Guna memberikan amanat kepada pihak terkait untuk menjadi presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Rakyatlah yang dalam hal ini berdaulat menjadi penentu.
Dari konsentrasi tiga pasangan calon presiden dan wakil presiden Indonesia.
Yang mana kami yakini ketiga pasangan calon adalah putra putra terbaik.
Yang dimiliki oleh bangsa Indonesia saat ini.
Berkenaan dengan pasal 6A ayat 3 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 45.
Dan katanya dengan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 tersebut di atas.
Maka pihak terkait mengingatkan agar semua pihak secara bijak.
Penuh kehatian dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Secara bersama-sama senantiasa menjaga agar norma pasal 6 A ayat 3 Undang-Undang Dasar ini.
Jangan sampai setelah pemilihan umum diperoleh.
Atas adanya ketidakpuasan dan kepentingan pihak pihak tertentu.
Kemudian terus menerus dilakukan upaya upaya delegitimasi.
Dan penegasan terhadap hasil pemilu itu.
Dengan alasan alasan yang tidak konstitusional.
Dan tidak bersesuaian dengan peraturan undang undang yang berlaku.
Bila mana kita mencermati permohonan dari pemohon akuo.
Maka tanpa adanya upaya upaya yang tidak berlandasan hukum.
Dari pemohon untuk menegasikan jumlah suara.
Dari rakyat Indonesia kepada pihak terkait.
Hal ini atas alasan dalam permohonannya.
Pemohon berupaya agar Mahkamah Konstitusi.
Kendati pun tidak menjadi kewenangannya.
Untuk melakukan diskualifikasi kepada pihak terkait.
Bahkan tanpa pemohon menguraikan mengenai beberapa.
Sehingga mempengaruhi keterpilihan pihak terkait.
Untuk kemudian dilantik sebagai presiden.
Ayat 3 Undang Undang Dasar tersebut.
Upaya penegasian oleh pemohon dimaksud.
Merupakan suatu bentuk pengingkaran.
Yang sangat berpotensi melanggar norma.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Karena memperoleh jumlah suara.
Dan menang di hampir seluruh wilayah Republik Indonesia.
Tanpa disertai dengan basis data.
Sebagaimana diatur oleh peraturan perundang undangan.
Bahwasanya diskualifikasi menjadi relevan.
Yakni Bapak Gibran Raka Buming Raka.
Tentulah dia tidak relevan.
Atas alasan pencalonan Bapak Gibran Rakabuming Raka.
Pemohon bukan lagi berhadapan.
Dengan Mahkamah Konstitusi itu sendiri.
Juga ikut dalam konsentrasi pemilihan presiden.
Bersama sama dengan Bapak Gibran.
Malah pemohon meminta kepada Mahkamah Konstitusi.
Bapak Gibran Rakabuming Raka.
Oleh pasal 10 ayat 1.
Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003.
Sebagaimana telah diubah beberapa kali.
Yaitu kami sebutkan Undang Undang Mahkamah Konstitusi.
Pada berbagai peraturan perundangan lainnya.
Bila mana kemudian kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Rejim pemilihan umum di Republik Indonesia.
Sebagaimana dinyatakan dengan Undang Undang Nomor 7.
Telah mengatur secara tegas.
Serta forum yang dipilih.
Dan wajib ditempuh dalam hal terjadinya perselisihan.
Baik dalam tahapan persiapan.
Dan setelah dilakukannya pemilihan umum.
Perlu kami ingatkan kembali.
Bahwasanya untuk undang undang pemilu.
Telah mengatur dengan tegas.
Perselisihan yang berkaitan dengan pemilihan umum.
Yang dijalankan oleh badan peradilan.
Dalam penyelenggaraan pemilu yang sebelumnya telah diproses.
Yang terdiri dari unsur Bawaslu.
Untuk menyelesaikan adanya persoalan.
Dan perselisihan yang berada dalam ruang.
Dan proses proses penyelenggaraan pemilu.
Melalui Bawaslu dan kepada Mahkamah Konstitusi.
Pemilu juga telah secara tegas dan jelas.
Yang bersifat kuasi peradilan seperti Bawaslu.
Dan kemudian dengan Dewan Kehormatan.
Dengan adanya pembagian eksistensi.
Dan kewenangan badan badan lembaga peradilan.
Dan kuasi peradilan tersebut di atas.
Mengawal agenda ketatanegaraan.
Jabatan-jabatan pada kekuasaan eksekutif.
Yang tidak lama lagi akan berakhir.
Masa jabatan dan tugasnya masing-masing.
Sekarang yang menjadi pertanyaan adalah.
Yang kita tahu terbatas kewenangannya.
Dengan jumlah suara hasil pemilu.
Jangka waktu ditentukan oleh undang-undang.
Adalah hanya 11, 14 hari.
Sebagai ditentukan oleh undang undang pemilu.
Kalau semuanya perkara diajukan.
Telah terjadi berbagai kecurangan.
Telah membawa permasalahan dihadapi pemohon.
Barang tentu badan-badan atau lembaga lembaga itu.
Telah atau sedang berproses.
Kepada pihak yang terlibat dalam sengketa dimaksud.
Termasuk juga kepada pemohon.
Pemohon justru tidak membawa permasalahan.
Dimaksud kepada badan badan peradilan.
Pemohon sendiri telah mengabaikan.
Dalam masing masing persoalan dimaksud.
Atas hal tersebut adalah tidak tepat.
Membawa seluruh persoalan yang berkaitan dengan.
Yang menjadi kemenangan dari badan badan lain.
Yang kewenangannya terbatas pada hasil pemilu.
Hanya dalam waktu 14 hari.
Untuk memprosesnya melalui badan badan.
Lembaga-lembaga dimasuk di atas.
Terkhusus bagi Mahkamah Konstitusi.
Terbatas pada jumlah suara.
Dan jumlah suara yang dianggap benar.
Adanya keketatan sehubungan jangka waktu ini.
Misalnya dengan permintaan diskualifikasi.
Menimbulkan persoalan persoalan lain.
Yang kita cintai ini.
Dalam hal penyelesaian tiap tahapan tersebut.
Atau bahkan bisa melampaui tahapan tahapan.
Selanjutnya dalam pemilu itu sendiri.
Pemohon dalam forum yang terpisah.
Hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Yang dalam konteks ini diajukan.
Dan digabungkan secara keseluruhan.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Telah digunakan sebagai basis hukum.
Pemohon telah cukup memahami.
Bukan kemudian setelah selesainya.
Tidak pernah berpihak kepada pemohon.
Jabatan presiden dan wakil presiden.
Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Adanya kekosongan kekuasaan barang sedetik pun.
Dan wakil presiden Indonesia.
Kemudian tidak berkunjung berakhir.
Maka bukan tidak mungkin agenda ketatanegaraan.
Republik Indonesia ini akan terlewatkan.
Dalam mengatur mengenai mekanisme.
Dan jangka waktu penyelesaian perselisihan pemilu.
Oleh masing masing badan badan lembaga tersebut di atas.
Legenda Ketatanegaraan Republik Indonesia.
Sebagaimana dikehendaki oleh pemohon.
45 maupun dalam undang undang pemilu.
Sangat penting menjadi bahan perhatian kita bersama.
Hakim konstitusi sangat memahami.
Hal-hal yang pihak terkait sampaikan tersebut.
Atau perhatian yang sama dengan kami.
Putusan dari Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi nanti.
Sangat meyakini bahwa saya rakyat Indonesia.
Adalah tidak benar dan tidak tepat.
Berpendapat bahwa mahkamah tidak berwenang.
Dalam bentuk eksepsi sebagai berikut.
Sejalan dengan prinsip negara hukum.
Untuk menyelenggarakan ketertiban hukum.
Kedaulatan hukum merupakan dasar fundamental.
Berakar dari paham kedaulatan hukum.
Yang pada hakikatnya berprinsip.
Dikaitkan dengan permohonan pemohon.
Dalam pasal 28D ayat 1.
Kepastian hukum yang adil.
Menunjuk pada aspek prosedural.
Mengikuti aksiologi hukum aliran hukum alam.
Dengan mengacu kepada nilai-nilai keadilan.
Yang bersifat mendasar atau fundamental.
Dan aliran positivisme hukum.
Dengan mengacu kepada nilai kepastian hukum.
Diekspresikan dalam penerapan prosedur.
Ketaatan pada hukum acara.
Ketaatan pada hukum acara.
Diekspresikan keadilan menurut undang-undang.
Dan keadilan ini berkenaan dengan penjatuhan.
Terhadap peraturan perundangan yang dilanggar.
Demikian juga pendapat dari Idewa Gede Atmaja.
Hukum, dimensi tematis dan historis.
Prosedur penyelesaiannya harus mengacu kepada ketaatan terhadap hukum acara. Salah satunya.
Adalah perihal kompetensi sebagaimana diatur dalam undang-undang pemilu. Disebutkan dalam undang.
Pemilu, tepatnya dalam buku keempat yang mengatur tentang pelanggaran pemilu, sengketa proses pemilu.
Dan presisian hasil pemilu bab 1 pelanggaran pemilu pada bagian ke-1 tentang penanganan.
Temuan dalam pelanggaran pemilu. Pada bagian kedua menyangkut tentang pelanggaran.
Kode etik penyelenggara pemilu pada bagian ketiga menyangkut tentang pelanggaran administrasi pemilu.
Pasal 460 ayat 1 pemilu menyebutkan pelanggaran administratif pemilu meliputi pelanggaran terhadap.
Tata cara, prosedur atau mekanisme yang berkaitan dengan administrasi pelaksanaan pemilu dalam setiap.
Tahapan penyelenggaraan pemilu. Kemudian dalam ayat 2 disebutkan pelanggaran administratif sebagai
Dimaksud ayat 1 tidak termasuk tindak pidana pemilu pelanggaran kode etik.
Berdasarkan ketentuan pasal 40 ayat 1 tersebut, maka diketahui bahwa pelanggaran administratif pemilu.
Meliputi pelanggaran terhadap tata cara, prosedur, atau mekanisme yang berkaitan dengan administrasi.
Pelaksanaan pemilu dalam setiap tahapan pemilu. Ketentuan ini membedakan sifat-sifat pelanggaran.
Yaitu pelanggaran mengenai tata cara, mengenai prosedur, serta mengenai mekanisme dan yang.
Menjadi objek pelanggaran yaitu administrasi pelaksanaan pemilu.
Pelanggaran administratif pemilu terdiri dari tiga jenis pelanggaran, yaitu pelanggaran terhadap
Terhadap tata cara administrasi pelaksanaan pemilu, pelanggaran terhadap proses administrasi pelaksanaan.
Telah ditentukan bahwa tentang penyelesaian pelanggaran administratif pemilu, sekali lagi.
Telah ditentukan bahwa tentang penyelesaian pelanggaran administrasi pemilu.
Adalah menjadi kewenangan Bawaslu secara tegas dan jelas dapat didiak dalam ketentuan pasal 461 Undang Undang.
Ayat 1 Undang-Undang Pemilu yang menyebutkan Bawaslu, Bawaslu provinsi, Bawaslu kabupaten dan kota menerima.
Memeriksa, mengkaji, dan memutus pelanggaran administratif pemilu.
Menjaga putusan Bawaslu tentang penyelesaian pelanggaran administrasi pemilu telah pula ditentukan secara limitatif.
Sebagaimana ditentukan pasal 61 ayat 6 Undang-Undang Pemilu yang menyebutkan bahwa putusan Bawaslu.
Bawaslu provinsi, Bawaslu kabupaten kota untuk penyelesaian pelanggaran administratif pemilu berupa perbaikan administrasi.
Tata cara, dan selanjutnya teguran tertulis tidak diikutkan dalam tahapan tertentu dalam pelanggaran pemilu.
Sanksi administratif lainnya sesuai dengan ketentuan dalam undang-undang ini.
Dalam kaitannya dengan pelanggaran administratif pemilu yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Sekali lagi, dalam kaitannya dengan pelanggaran administratif pemilu yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Telah diatur secara rinci pada pasal 463, pasal 463 Undang Pemilu sebagai berikut.
Mengacu pada ketentuan pasal 463 pemilu, maka kewenangan tentang penyelesaian pelanggaran administratif pemilu yang terjadi secara terstruktur.
Sistematis dan masif adalah mutlak menjadi kewenangan Bawaslu.
Di sini terlihat adanya kompetensi absolut penyelesaian perkara administrasi pemilu yang terjadi secara struktur, sistematis, dan masif hanya oleh Bawaslu.
Perihal komposisi absolut menunjuk pada kewenangan atau kekuasaan mengadili.
Perkara berdasarkan pembagian wewenang atau pembebanan tugas, attribution of authority.
Menyangkut tentang pelanggaran administratif pemilu yang terjadi secara sistematis, penjelasan 286 ayat 3 pemilu menyatakan, kami tidak bacakan.
Tindakan pelanggaran secara terus terus dan masif adalah perbuatan melawan hukum yang sungguh sungguh terjadi.
Di sini selalu ada keterhubungan antara tindakan terstruktur dengan sistematis di satu sisi.
Di sisi lain terjalin hubungan kausalitas antara tindakan terstruktur dan sistematis dengan terjadinya akibat yang bersifat masif tersebut.
Keberlakuan secara masif adalah sebagai akibat atau resultan dari struktur dan sistematisnya pelanggaran administrasi pemilu.
Hal ini sejalan dengan penjelasan pasal 286 ayat 3 pemilu.
Yang menyebabkan pelanggaran masif adalah dampak pelanggaran yang sangat luas pengaruhnya terhadap hasil pemilu.
Putusan terhadap pelanggaran administrasi pemilu yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif ditindaklanjuti oleh keputusan KPU.
Dapat berupa sanksi administratif pembatalan calon anggota DPR, DPRD, dan calon presiden dan wakil presiden.
Dengan demikian, putusan Bawaslu tentang pelanggaran administratif pemilu yang terjadi terstruktur, sistematis, dan masif harus ada terlebih dahulu.
Dan harus pula ada keputusan KPU tentang sanksi administratif berupa pembatalan.
Terhadap calon anggota DPR, DPD, DPRD provinsi, DPRD kabupaten, kota, dan pasangan calon presiden dan wakil.
Di mana kesemuanya hal tersebut di atas adalah bukan ranah kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Perlu disampaikan di sini bahwa perihal perselisihan hasil pemilu telah diatur secara tegas dalam bab 3 perselisihan hasil pemilu. Pasal 473 Undang-Undang Pemilu.
Pasal 473 ayat 3 Undang Pemilu menyatakan.
Perselisihan penetapan perolehan suara hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Secara nasional meliputi perselisihan penetapan perolehan suara yang dapat mempengaruhi penetapan hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Pasal 475 ayat 1 dan 2.
Frasa hanya terhadap hasil penghitungan suara bermakna.
Pembatasan dan bersifat tetap.
Tidak ada peluang untuk memperluas kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Termasuk selain dari perhitungan suara.
Maka selain perhitungan suara adalah bukan menjadi kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Menjadi jelas bahwa kewenangan Mahkamah Konstitusi hanya terhadap hasil perhitungan suara dengan pendekatan kuantitatif.
Mahkamah Konstitusi tidak berwenang mengadili pelanggaran administratif secara struktur, sistematis, dan masif.
Sesuai dengan sifatnya pendekatan kualitatif dan kualitatif.
Dan kualitatif ada dua hal yang berbeda.
Pihak pemohon telah mempersamakan antara pelanggaran secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Dengan hasil perhitungan suara kuantitatif.
Perlu disampaikan bahwa keadilan tidak absolut tentang adanya persamaan dan penyeragaman atas suatu hak.
Keadilan juga menunjuk pada ketidaksamaan hak.
Terwujudnya suatu keadilan apabila beberapa orang diperlakukan sama.
Dan beberapa orang tidak diperlakukan sama.
Demikian itu menunjuk pada membersamakan hal yang sama.
Dan membedakan hal yang tidak sama.
Keadilan memang didasarkan pada kesemerataan.
Namun juga didasarkan atas kebutuhan atau kualifikasi.
Implementasi keadilan yang didasarkan pada kebutuhan atau kualifikasi tentu tidak dapat disamaratakan.
Keadilan sangat ditentukan oleh tujuannya.
Kondisi demikian menunjukkan bahwa keadilan menunjuk pada suatu kondisi tertentu.
Profesor Bagir Manan juga menyampaikan.
Menyamakan sesuatu yang tidak sama.
Sama tidak adilnya dengan membedakan yang sama.
Melakukan pembedaan dalam suatu keadaan atau peristiwa tertentu.
Justru merupakan cara mewujudkan keadilan atau mewujudkan suatu manfaat.
Mengenai hak persamaan di hadapan hukum.
Juga harus dimungkinkan pengaturan dan penerapan yang berbeda.
Demikian juga Marjuki mengatakan.
Ketidakadilan bukan hanya membedakan dua hal yang sama.
Tetapi juga menyamakan dua hal yang berbeda.
Hal ini terdapat dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 1.
Eksepsi, kemudian tenggat waktu pengajuan dan.
Bisa dalam pokok permohonan.
Tentang penetapan perolehan hasil suara.
Ada lagi satu eksepsi formilnya mungkin.
Langsung saja kepada eksepsi yang.
Perihal pemberian proporsi yang seimbang adalah bentuk.
Keadilan distributif memberikan proporsi yang sama.
Dan lapangan hukum publik secara umum.
Perimbangan menurut teori keadilan Aristoteles.
Haruslah sama di antara orang orang yang sama.
Mempersamakan dua hal yang berbeda.
Adapun menyangkut dengan perselisihan hasil penghitungan suara.
Mengenai hal-hal di luar dari.
Bukan menjadi kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Tentang tengah waktu pengajuan pemohon juga.
Undang-undang pemilu dan sebagainya.
Pasal 475 mengatakan bahwa.
Kemudian pasal 75 disebutkan dalam permohonan ini diajukan.
Pemohon wajib menguraikan dengan jelas.
Jadi di sini ada aturan yang sudah baku.
Di dalam pasal 75 Undang Undang Mahkamah Konstitusi.
Bahwa dalam permohonan yang diajukan pemohon.
Wajib menguraikan dengan jelas tentang kesalahan hasil perhitungan suara.
Yang diumumkan oleh pemilihan umum dan hasil perhitungan yang benar menurut pemohon.
Permintaan untuk membatalkan hasil penghitungan suara yang dihubungkan oleh komisi pemohon dan menetapkan hasil perhitungan suara yang benar menurut pemohon.
Ternyata pemohon tidak pernah.
Mana yang benar menurut pemohon penjadi perhitungannya.
Dan mana yang salah menurut pemohon terhadap perhitungan dari KPU itu.
Kemudian di dalam PMK Mahkamah Konstitusi.
Secara tegas limitatif juga diatur.
Bahwa di dalam PMK tersebut.
Pokok permohonan memuat penjelasan mengenai kesalahan hasil perhitungan suara.
Yang ditetapkan oleh termohon dan hasil perhitungan suara yang benar menurut pemohon.
Bahkan di petitum pun juga disebutkan.
Petitum itu harus memuat.
Permintaan untuk membatalkan penetapan perolehan suara hasil pemilu oleh termohon.
Dan menetapkan hasil perolehan suara yang benar menurut pemohon.
Dalam kasus ini, dalam permohonan pemohon.
Pemohon tidak menyebutkan dalam penuntutannya.
Dan mana perolehan suara yang benar menurut pemohon.
Pemohon telah cacat formil.
Tidak memenuhi prosedur yang diatur di dalam.
PMK nomor 4 tahun 2003.
Dan PMK nomor 2 tahun 2000.
Jelas petitum dari pemohon tidak sesuai dengan petitum yang diatur dalam pasal 8 ayat 6.
5 PMK nomor 4 tahun 2023.
Sebagaimana diubah dengan PMK nomor 2 tahun 2004.
Memuat permintaan untuk membatalkan penetapan suara.
Dan menetapkan hasil perhitungan suara yang benar menurut permohon.
Jelaslah permohonan yang diajukan oleh pemohon adalah cacat formil.
Karena tidak memenuhi persyaratan yang diatur dalam ketentuan-ketentuan yang telah diuraikan di atas.
Oleh karenanya, permohonan pemohon.
Seyogianya harus dinyatakan tidak dapat diterima atau.

Selanjutnya dilanjutkan oleh teman kami.
Silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bahwa dengan diajukan eksepsi kompetensi absolut dan eksepsi cacat formil yang telah kami uraikan di atas.
Sejatinya Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi dapat langsung memutus dan menyatakan.
Bahwa Mahkamah tidak berwenang memeriksa dan mengadili permohonan pemohon.
Atau setidak tidaknya menyatakan permohonan pemohon cacat formil sehingga tidak dapat diterima.
Namun demikian, sekiranya Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi berpandangan.
Bahwa eksepsi yang diajukan.
Oleh pihak terkait harus diputus di akhir persidangan bersama pokok perkara.
Maka pihak terkait akan menanggapi dalil dalil permohonan pemohon dalam pokok perkara sebagai berikut.
Penerimaan pencalonan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Disebut pertama dalam bab bagian 4 pokok permohonan huruf B.
Dengan judul Pengkhianatan terhadap Konstitusi dan Pelanggaran Asas Bebas, Jujur, Adil.
Penyebutan tersebut sangat disayangkan.
Dan tidak pantas dan tidak beretika.
Berbagai argumen yang dikemukakan.
Sangat jauh dari aspek teoritis dan yuridis.
Pemohon menyatakan di dalam permohonannya bahwa.
Gibran Rakabuming Raka hanya memenuhi syarat material.
Tetapi tidak memenuhi syarat formil.
Itu tercantum dalam halaman 22 permohonan pemohon.
Yang secara lengkap tidak perlu kami kutip lagi.

Atas dalil dari pemohon tersebut di atas.
Pihak terkait berpendapat bahwa pemohon dipandang atau kami pandang.
Tidak mengerti dan tidak atau setidaknya mendalilkan sesuatu yang tidak relevan.
Penerimaan calon, pasangan calon.
Nomor urut 2 oleh KPU telah berkekuatan hukum tetap.
Namun pihak pemohon mengkaitkan dengan putusan DKPP.
Padahal putusan DKPP tersebut sejatinya berbeda.
DKPP adalah Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Merupakan lembaga yang bertugas.
Menangani pelanggaran kode etik penyelenggara pemilu.
Pada pokoknya putusan DKPP nomor 135 garis datar.
Pke garis datar DKPP garing 12 rom garing.
Garis datar PKE garis datar.
Dkpp garis miring 12 Rom garis miring 2020.
Dan putusan nomor 137 gatar PKE gatar.
Dkpp garing 12 Rom garing.
Dan nomor 141 gatar PKE gatar.
DKPP garing 12 Rom garing 2000.
Putusan DKPP tersebut terkait dengan pengaduan atas tindakan KPU RI.
Dalam menerima pencalonan pihak terkait sebagai calon presiden dan wakil presiden.
Terutama terkait tindakan KPU RI.
Dalam menerima pendaftaran pencalonan Gibran Raka.
Buming Raka sebagai calon presiden pihak terkait.
Bahwa putusan, kami ulangi, terutama terkait tindakan KPU RI dalam menerima pendaftaran.
Pencalonan Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden pihak terkait pasca.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 garing PUU Gatar 21 garing 2000.
Bahwa putusan DKPP justru menegaskan bahwa KPU harus melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Karena putusan Mahkamah Konstitusi bersifat erga omnes.
Dalam pertimbangan hukumnya, halaman 188 alinia ke-7.
Dkpp telah menegaskan, kami tidak perlu bacakan.
Dalam pertimbangan hukum di atas telah jelas dan tegas.
DKPP hanya mempermasalahkan tindakan KPU RI yang tidak segera menyusun rancangan perubahan peraturan KPU nomor 19 tahun 2020.
Tentang pencalonan peserta pemilu presiden dan wakil presiden.
Sebagaimana tindak lanjut putusan Mahkamah.
Konstitusi nomor 90 garing PUU gatar 21 garing 2020.
Melainkan KPU RI justru menerbitkan surat nomor 1145 garing PL.01 gatar SD garing 05 garing 2000.
Perihal tindak lanjut putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 PUU gatar 21 garing.
Tertanggal 17 Oktober 2023. Maka berdasarkan hal di atas.
Jelas dan tegas.
DKPP hanya mempersoalkan tindakan KPU yang tidak segera menyusun rencana perubahan peraturan KPU nomor 19 tahun 2024.
Tentang pencalonan peserta pemilu presiden dan wakil presiden.
Sebagai tidak lanjut putusan Mahkamah Konstitusi yang dimaksud.
Bukan mempersoalkan atau membatalkan, menggugurkan.
Serta menganulir pencalonan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Apalagi putusan DKPP sendiri secara tegas.
Membenarkan tindakan KPU dalam menindaklanjuti putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 garing PUU gatar 21 Rom garing 2023.
Putusan DKPP di atas.
Bahwa putusan DKPP tersebut.
Tidak pernah menggugurkan pencalonan presiden dan wakil presiden.
Tetapi memutuskan tindakan KPU dalam menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Merupakan kewajiban yang harus dilaksanakan KPU untuk menjalankan putusan Mahkamah Konstitusi 90.
Tidak berdampak dan tidak mempengaruhi.
Serta tidak dapat membatalkan atau menganulir pencalonan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut.
Apalagi putusan DKPP sendiri secara tegas.
Membenarkan tindakan KPU dalam menindaklanjuti putusan Mahkamah Konstitusi nomor 9.
Mengenai sahnya penerima pencalonan pasangan calon nomor urut 2.
KPU justru telah diakui sendiri oleh pemohon.
Hal ini terlihat dari pemohon yang mengikuti seluruh rangkaian pemilu yang diselenggarakan oleh KPU.
Antara lain, mengikuti tahapan pengambilan nomor pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Serta tahapan debat calon presiden dan wakil presiden yang telah 5 kali digelar oleh KPU.
Dan diikuti oleh seluruh pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dari seluruh rangkaian tahapan pemilu yang berjalan,
Pemohon tidak pernah sama sekali mengajukan keberatan apa pun.
Sehingga dengan demikian sangat aneh dan menjadi tanda tanya besar.
Kenapa setelah seluruh tahapan pemilu selesai dilaksanakan?
Dan hasil rekapitulasi penghitungan suara oleh KPU diumumkan.
Dan hasilnya pemohon kalah.
Baru pemohon mengajukan keberatan dan mempersoalkan penerimaan pencalonan wakil presiden nomor urut 2.
Sebagaimana telah kami singgung sebelumnya.
Hak konstitusional untuk turut serta dalam pemerintahan telah ditafsirkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Melalui putusan MK nomor 90 tahun 2022.
Yang telah diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum pada tanggal 16 Oktober 2022.
Dalam pertimbangan pada halaman 51 yang tidak akan kami baca.
Perlu disampaikan juga bahwa setiap putusan Mahkamah Konstitusi.
Adalah bersifat final dan mengikat atau erga omnes.
Yang langsung dilaksanakan self executing.
Dan oleh karenanya tidak memerlukan atau menunggu revisi terhadap undang-undang.
Hal ini sebagaimana ditegaskan pada pasal 47 Undang Undang Mahkamah Konstitusi yang menyatakan.
Putusan Mahkamah Konstitusi memperoleh kekuatan hukum tetap sejak selesai diucapkan dalam sidang pleno terbuka untuk umum.
Secara mutatis mutandis berlaku bagi regulasi di bawah undang-undang.
Inkasu pasal 169 ayat 1 huruf Q Undang-Undang Pemilu.
Menyangkut asas notoire feiten notorius.
Setiap hal yang sudah menjadi pengetahuan umum.
Atau sudah umum diketahui.
Maka menurut hukum tidak perlu lagi dibuktikan dalam sidang pengadilan.
empat ratus tujuh ayat satu undang undang pemilu
Perseorangan untuk pemilu anggota DPD.
Gabungan partai politik untuk pemilu.
Pasal 407 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Perhitungan perolehan suara secara nasional.
Penyimpangan, dan atau kesalahan.
Dibacakan, ada 19 poin yang mulia.
Dan tidak terbukti kebenarannya.
Tidak terbukti pula ada kaitannya.
Atau hubungannya dengan signifikansi.
Perbuatan-perbuatan tersebut seandainya pun.
Yang diperoleh oleh pasangan calon nomor urut 2.
Hanya untuk menggiring opini.
Terpilihnya pasangan calon nomor urut 2.
Adalah tuduhan yang sangat menyakitkan.
Untuk menentukan pilihannya memilih pasangan Prabowo Gibran.
Yang begitu dicintai dan diharapkan oleh masyarakat.
Sebagai Presiden dan Wakil Presiden Indonesia.
Hal ini terlihat dari besarnya jumlah suara.
Yang diberikan oleh rakyat kepada pasangan Prabowo Gibran.
Oleh karena itu dapat disimpulkan.
Mendiskualifikasi pasangan calon Prabowo Gibran.
Sebagai calon presiden dan wakil presiden.
Karena hal tersebut menjadi kewenangan Bawaslu.
Hanya ada satu kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Dalam sengketa pemilu presiden.
Yakni terhadap hasil perhitungan suara.
Atau penentuan untuk dipilih.
Kembali pada pemilu presiden.
Sesuai pasal 475 ayat 2 Undang Undang Pemilu.
Tuduhan pelanggaran yang dilakukan pihak terkait.
Tuduhan-tuduhan yang tidak berdasar.
Yang di dalamnya tergandung diksi diksi curang.
Rekomendasi terpilihnya pasangan calon nomor urut 2.
Diduga melakukan berbagai pelanggaran.
Total ada 36 laporan. Ya, silakan.
Yang pertama, laporan terhadap paslon satu.
Di KPU RI tanggal 14 November 2025.
Dki Jakarta tanggal 29 November 2020.
Huruf C dan D Peraturan KPU.
Halaman 69 huruf E.
Poin berikutnya yang akan kami sampaikan adalah.
Tidak ada intervensi penguasa.
Atas kemenangan pihak terkait.
Mendalilkan adanya intervensi penguasa.
Pj kepala daerah, aparatur negara.
Dalam kontestasi pemilihan presiden dan wakil presiden 2024.
Selain mengada ngada dan menyesatkan.
Juga menafikan semua usaha.
Partai politik pengusung, kelompok.
Relawan, dan tim pemenangan di pusat.
Dalam memperjuangkan kemenangan pihak terkait.
Pada pemilihan presiden dan wakil presiden.
Berbagai kampanye dan strategi pemenangan.
Dengan melibatkan konsultan dan para profesional.
Untuk mendapatkan kepercayaan dan dukungan pemilih.
Dalam memberikan suara kepada pihak terkait.
Yaitu 33,6% suara pemilih.
Dan juga pemilih Gen Z.
Yaitu 22,85% dari suara pemilih.
Dalil pemohon yang seolah menunjukkan.
Adanya intervensi dari presiden dan para menteri.
Dengan mempolitisasi program kerjanya.
Telah direncanakan jauh hari.
Atau setidaknya setahun sebelumnya.
Sehingga bagaimana mungkin program kerja
Tentang kenaikan gaji dan tunjangan.
Adalah dalir yang keliru dan sangat mengada-ngada.
Karena hal tersebut merupakan program.
Kementerian Pendayagunaan Aparatur Sipil Negara.
Dan Reformasi Birokrasi atau PAN-RB.
Yang telah ditetapkan pada tahun anggaran sebelumnya.
Pemberiannya dalam bentuk tunjangan berbasis capaian kinerja.
Sebagaimana didalilkan oleh pemohon.
Sehingga jelas program tersebut tidak ada kaitannya dengan presiden.
Terlebih menghubungkannya dengan kontestasi pemilu 2024.
Selanjutnya mengenai politik uang di TPS 029 Desa Karanggintung, Jawa Tengah.
Telah dijelaskan sendiri oleh pemohon.
Bahwa perbuatan tersebut dilakukan oleh aparat desa kepada PPS.
Sehingga tidak ada kaitannya dengan pihak terkait.
Sedangkan mengenai pemberian uang yang dilakukan Gus Miftah.
Itu dilakukan dalam kapasitas pribadi.
Karena sampai saat ini yang bersangkutan tidak pernah tercatat sebagai
Tim kampanye baik di tingkat nasional maupun daerah.
Adapun terkait tuduhan pencoblosan lebih dari satu kali.
Tidak jelas dilakukan oleh siapa dan untuk kepentingan siapa.
Sehingga biarlah diproses oleh Bawaslu agar persoalan menjadi terang.
Dan dapat dimintai pertanggungjawaban dari pelakunya.
Demikianlah halnya dengan bantuan sosial atau bansos dari pemerintah.
Itu adalah program kerja yang telah berjalan selama ini.
Termasuk di luar tahun pemilu dengan pengaturan melalui Perpres nomor 63 tahun 2017.
Program bansos ini ditujukan bagi seseorang, keluarga, kelompok, atau masyarakat miskin.
Tidak mampu dan atau rentan terhadap resiko sosial.
Di mana sangat berbeda dengan target suara pemilih milenial dan Gen Z.
Yang hendak diraih pihak terkait.
Untuk lebih jelasnya kami uraikan program bansos yang selama ini digulirkan pemerintah sebagai berikut.
Pengaturan mengenai bansos telah diatur dalam Perpres nomor 63 tahun 2017.
Tentang penyaluran bansos secara non tunai.
Bansos dapat diberikan apabila terjadi potensi kerentanan sosial.
Yang ditanggung oleh seseorang, keluarga, kelompok, dan atau masyarakat.
Dan bencana yang jika tidak diberikan bansos akan semakin terpuruk.
Dan tidak dapat hidup dalam kondisi wajar.
Sebagaimana dalam pasal 1 angka 2 Perpres 63.
Yang definisinya dianggap telah dibacakan.
Dari definisi dan persyaratan yang diatur tersebut secara limitatif.
Pemerintah dapat mengeluarkan bansos.
Bila terjadi adanya peristiwa yang dapat menimbulkan potensi kerentanan sosial.
Dari adanya fenomena alam atau bencana yang tidak diberikan bansos.
Akan semakin terpuruk bagi rakyat.
Hal ini merupakan pelaksanaan pasal 28A Undang Undang Dasar tahun 1945.
Di mana negara memiliki kewajiban untuk memenuhi hak dasar warga negaranya.
Selanjutnya berdasarkan pada data BNPB.
Indonesia mengalami fenomena alam dan bencana yang terjadi sebanyak 331 bencana banjir.
Atau sekitar 44% dari total kejadian bencana yang terjadi pada periode Januari hingga Maret 2024.
Yang berdampak gagal panen akibat banjir.
Dengan total lahan sekitar 54.000 hektare pada 136 kabupaten kota di 20 provinsi.
Dengan adanya fenomena alam atau banjir yang terjadi di 136 kabupaten kota pada 20 provinsi.
Maka akan berdampak pada keberlangsungan hidup rakyat yang berdampak gagalnya panen akibat banjir.
Presiden sebagai pemimpin tertinggi haruslah sensitif dan prihatin untuk secara tepat dan tegas.
Untuk mengeluarkan kebijakan dalam bentuk bantuan sosial kepada rakyatnya.
Oleh karena itu, Presiden diberikan kewenangan oleh undang-undang.
Untuk melakukan perubahan APBN sebagaimana dalam pasal 20 ayat 1 huruf F Undang-Undang APBN tahun 2024.
Berdasarkan aturan hukum tersebut, pasal 20 Undang-Undang APBN tersebut,
Presiden dapat melakukan perubahan anggaran belanja negara terkait adanya penanggulangan bencana.
Sehingga tindakan Presiden Jokowi telah sesuai hukum dengan melakukan perubahan anggaran belanja negara.
Dikarenakan adanya bencana banjir.
Yang berdampak pada gagalnya panen yang terjadi pada 54 ribu hektare lahan pertanian.
Dan akan mengancam keberlangsungan hidup rakyat Indonesia.
Dalil permohonan pemohon yang mempermasalahkan penggunaan bansos untuk pemenangan pihak terkait yang dilakukan Presiden Jokowi.
Seharusnya menggunakan instrumen instrumen hukum terkait kepemiluan.
Sejak berlakunya Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Telah ada pembagian kewenangan dalam rezim kepemiluan.
Jenis pelanggaran administrasi pemilu dan sengketa proses pemilu yang merupakan kewenangan dari Bawaslu.
Pelanggaran pidana pemilu merupakan kewenangan Gakumdu.
Dan sebuah lembaga yang memeriksa dan mengadili pelanggaran etik penyelenggara pemilu melalui DKPP.
Serta perselisihan hasil pemilu merupakan kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Bila berkaca pada pembagian kewenangan dalam rezim kepemiluan dihubungkan dengan dalil permohonan pemohon tersebut.
Maka dalil tersebut dapat dikategorikan sebagai pelanggaran pemilu.
Bila hal tersebut terbukti sebagai pelanggaran pemilu.
Hal ini berdasarkan pada pasal 283 ayat 1 Undang Undang Pemilu yang dianggap telah dibacakan.
Dari uraian di atas, pelanggaran pemilu dapat dilihat dari definisinya.
Dalam pasal 1 angka 31 Perbawaslu nomor.
8 2022. Dianggap telah dibacakan.
Sehingga bila pemohon yang mendalilkan.
Adanya pelanggaran pemilu, maka pemohon dapat melaporkan pelanggaran tersebut kepada Bawaslu.
Untuk dapat mengkualifisir apakah sebagai pelanggaran pemilu atau pidana pemilu.
Berdasarkan hasil kualifisir tersebut, Bawaslu akan mendistribusikan kasus sengketa pemilu.
Ke Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu, KPU, Peradilan Umum, ataukah Peradilan Tata Usaha Negara?
Pemohon secara kasat mata telah mencampur adukan antara pelanggaran pemilu dengan perselisihan hasil pemilu.
Dengan catatan, itu pun kalau pelanggaran pemilu yang didalilkan dapat dibuktikan secara sah dan meyakinkan.
Tapi senyatanya dari pemohon belum ada satupun yang mengajukan laporan ke Bawaslu.
Terkait adanya dugaan pelanggaran pemilu yang dilakukan presiden.
Yang memberikan bantuan sosial kepada rakyat akibat adanya peristiwa fenomena alam.
Atau banjir yang terjadi di 136 kabupaten.
Kota pada 20 provinsi. Dilanjut ke huruf L, halaman 76, kesimpulan semuanya itu. Baik.
Yang mulia. Maka berdasarkan peraturan perundang-undangan yang telah diuraikan di atas,
Terkait adanya program penggunaan bansos oleh presiden.
Telah sesuai dengan peraturan perundang undangan, yaitu berdasarkan pasal 20 ayat 1 huruf F Undang Undang APBN tahun 2024.
Serta didukung dengan adanya peristiwa fenomena alam atau bencana banjir.
Yang terjadi di 136 kabupaten kota pada 20 provinsi dari 331 bencana banjir.
Atau sekitar 44% dari total kejadian bencana.
Yang terjadi pada periode Januari hingga Maret 2024.
Yang berdampak gagal panen akibat banjir berdasarkan data BNPB.
Sebagaimana telah kami singgung pada bagian pendahuluan.
Program bansos merupakan amanat konstitusi yang bertujuan untuk sebesar besarnya kemakmuran rakyat.
Yang mana sepanjang program bansos dimaksud kemudian secara normatif.
Telah dimasukkan ke dalam kerangka APBN yang dibahas dan disepakati bersama antara pemerintah, DPR RI,
Maka hal-hal lebih lanjut dan teknis dalam penyalurannya ialah menjadi open legal policy dari pemerintah.
Dalil pemohon yang menyatakan presiden melakukan 16 kali kunjungan selama 4 bulan.
Pada kantong-kantong suara rendah Prabowo di tahun 2014 dan 2019.
Kiranya mengada-ngada dan menyesatkan publik.
Adapun sebagaimana pemberitaan di berbagai media.
Kunjungan presiden dan menterinya dalam kurun waktu tersebut berkaitan dengan penyaluran bansos.
Terhadap masyarakat berdampak banjir dan fenomena El Nino yang terjadi di daerah tersebut.
Yang di antaranya berdampak gagal panen dan sebagainya.
Wilayah kunjungan tersebut bukanlah kantong kantong suara rendah Prabowo.
Sehingga dalil yang dikemukakan pemohon jelas mengada-ngada dan ilusoir semata.
Demikian juga dalil pemohon yang menyatakan pengangkatan PJ kepala daerah secara masif.
Untuk mengarahkan pilihan kepada pihak terkait.
Kiranya sangat mengada-ngada dan tidak relevan.
Karena pengangkatan PJ kepala daerah tersebut dalam rangka pelaksanaan pilkada serentak.
Yang telah dipersiapkan jauh hari.
Dari beberapa dokumen terbukti bahwa beberapa orang PJ kepala daerah.
Yang telah memberikan dukungan kepada pasangan calon presiden.
Maupun pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3.
Adanya fakta integritas yang ditantangani oleh PJ Bupati Sorong.
Untuk memenangkan paslon nomor tiga.
Dalam kontestasi pemilihan umum presiden tahun 2024.
Kasus penggeledahan PJ Bupati Sorong oleh KPK di rumah dinas PJ Bupati Sorong.
Menemukan fakta integritas PJ Bupati Sorong.
Yang diwajibkan mendukung pasangan Ganjar Mahfud.
Sebagaimana beredarnya video pencoblosan surat suara.
Di luar waktu pemilihan yang terjadi di PPLN Kuala Lumpur.
Yang diduga melibatkan unsur unsur dari BIN.
Kemudian satu lagi kami berikan contoh.
Keterlibatan PJ Bupati Kampar.
Yang bersikap tidak netral dan mendukung.
Serta memenangkan pasangan calon presiden.
Dengan cara meminta melibatkan para kepala desa di wilayah Kampar.
Untuk memilih pasangan calon presiden wakil presiden nomor satu.
Serta memilih calon legislatif dari partai pendukung.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 1.
Dan kemudian PJ Bupati Kabupaten Kampar.
Sebagaimana surat keputusan Menteri Dalam Negeri.
100.2.1.3 strip 6598 tahun 2022.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan pejabat Bupati Kampar.
Selebihnya kami anggap telah dibacakan, Yang Mulia.
Dan selanjutnya dalil pemohon yang menyatakan.
Presiden melanggar TAP MPR Romawi 9.
Dan sejumlah peraturan lainnya.
Terkait larangan nepotisme kiranya tidak tepat.
Karena yang dimaksud nepotisme bila mana pejabat mengangkat anak atau saudaranya.
Sedangkan jika sang anak dipilih rakyat atau elected,
Maka tidak termasuk nepotisme.
Larangan ini bukan dimaknai seolah anak pejabat tidak boleh berkarir.
Langsung tanpa adanya penolakan. Hal ini pula dapat dipandang sebagai satu persetujuan diam-diam atau silent consent yang pada intinya satu pernyataan kehendak yang dilakukan oleh.
Peraturan perundang-undangan yang relevan untuk masa yang akan datang. Namun faktanya narasi yang secara langsung dan gamblang menempatkan petitum di awal justru pada hakikatnya bertolak belakang dengan narasi yang dinarasikan oleh
Ditafsirkan sejalan permintaan pemohon dan narasi Profesor Mahfud tersebut, maka sepatutnya apa yang disampaikan pemohon dalam permohonannya adalah untuk memberikan jalan kemenangan bagi pemohon.
Itu sendiri dengan cara membuat narasi seakan koreksi terhadap kewenangan Mahkamah Konstitusi, namun sejatinya menukangi seakan-akan terjadi kevakuman atau kekosongan hukum.
Presiden Joko Widodo, maka akan nampak pula bahwasanya dalil pemohon itu hanya bersifat asumtif dan dianggap pula sebagai propaganda untuk melegitimasi keterpilihan.
PT UN dan Mahkamah Agung dalam sengketa administratif dan sengketa hasil oleh Mahkamah Konstitusi sejak tahun 2017, maka tidaklah relevan Profesor Mahfud mengutip pendapat dalam tanda kutip Maha Guru.
Tahun sebelum berlakunya Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu yang membagi kewenangan kasus-kasus yang terjadi dalam penyelenggaraan pemilu sebagaimana diuraikan tadi. Sebab itu pendapat tersebut.
Dan inkonsisten dalam konstruksi posita dan petitum permohonannya.
Sebagaimana telah panjang lebar kami uraikan di atas bahwa pada dasarnya Undang Undang 45.
Telah secara tegas memberikan kewenangan kepada MK untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Selain daripada itu, merujuk kepada norma pasal 22E ayat 6 UUD 45.
Menyebutkan bahwasannya ketentuan lebih lanjut tentang pemilu diatur dengan undang-undang.
Adapun undang-undang yang dimaksud adalah undang-undang pemilu.
Kendati demikian, perlu harusnya digarisbawahi bahwa keberatan.
Sebagaimana pasal 475 ayat 1 Undang-Undang Pemilu, ada terdapat frasa hanya.
Yakni hanya terbatas pada hasil penghitungan suara yang memengaruhi penentuan terpilihnya paslon.
Atau penentuan untuk dipilih kembali pada pemilu presiden dan wakil presiden.
Bahwa sejalan dan senantiasa berpedoman kepada norma norma yang berkenaan dengan kewenangan MK.
Sebagaimana disebutkan di atas, kemudian melalui PMK nomor 4 tahun 2022.
MK telah memberikan pedoman bagi tiap tiap pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yang merasa berkeberatan dengan jumlah hasil suara sah yang ditetapkan oleh KPU RI.
Untuk dapat mengajukan suatu permohonan pembatalan atas penetapan hasil perhitungan.
Perolehan suara oleh KPU RI dengan menggunakan formalitas dan sistematikanya yang ditentukan secara spesifik.
Untuk selanjutnya tidak kami lanjutkan karena memang kami mengutip pasal 8 PMK nomor 4 nomor tahun 2017.
Bahwa selanjutnya terkait dengan formalitas konstruksi permohonan pemohon.
Sebagaimana termuat pada halaman 18 dan 19 permohonan.
Pemohon menyatakan bahwa hasil penghitungan suara yang diperoleh oleh pihak terkait.
Menurut pemohon di 38 provinsi plus di luar negeri dengan jumlah 0 suara.
Kesalahan perhitungan demikian didalilkan oleh pemohon dengan narasi narasi.
Adanya pelanggaran TSM berupa nepotisme dan pelanggaran prosedur yang merusak integrasi Pilpres 2024.
Dan merupakan pelanggaran terhadap asas asas dalam pelaksanaan pemilu sehingga suara pihak terkait menjadi nol.
Bahwa bila mana kemudian mencermati dan merujuk pada bagian petitum dalam.
Pemohonannya. Pemohon bukan memintakan kepada majelis hakim untuk menyatakan perhitungan.
Sebagaimana yang benar menurut pemohon, akan tapi konstruksi petitum yang dilimitasi oleh PMK nomor 4.
Akan tetapi pemohon justru memohonkan kepada MK untuk mendiskualifikasi pihak terkait.
Dan memerintahkan kepada termohon untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Sebagaimana permohonan petitumnya tidak kami sampaikan.
Merujuk pada petitum yang diajukan pemohon di atas, setidaknya ada dua hal yang hendak pihak terkait tanggapi.
Yang pertama, kembali merujuk kepada pasal 8 ayat 6 PMK nomor huruf B PMK nomor 4.
Pemohon memang di dalam posita permohonannya telah menyampaikan klaim hasil perhitungan perolehan suara menurut pemohon.
Akan tetapi kemudian pemohon tidak meminta penetapan klaim tersebut di dalam petitumnya.
Dengan demikian telah menjadi jelas dan terang bahwa permohonan yang diajukan oleh pemohon.
Merupakan permohonan yang tidak selaras dan oleh karenanya menyebabkan permohonan menjadi obscure.
Kedua, terdapat kerancuan dan kekacauan jalan pikiran serta redaksional di dalam petitum butir 3 permohonan.
Pemohon meminta mendiskualifikasi pihak terkait dalam keputusan KPU nomor 16.
Tentang penetapan paslon presiden dan wakil presiden tahun 2024 dan seterusnya. Sebagaimana.
Kecuali dinyatakan sebaliknya di dalam keterangan pihak terkait ini.
Karena pada prinsipnya dalil-dalil permohonan pemohon dalam pokok perkara ini semata-mata bersifat asumtif.
Tidak disertai alat bukti yang sah dan tidak pula dapat terukur secara pasti.
Bahkan cenderung tidak sama sekali membuktikan hal-hal yang berkaitan dengan bagaimana dan sebesar apa dampaknya terhadap perolehan.
Hasil jumlah suara sah pada pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Perlu juga pihak terkait sampaikan sebelum memberikan tanggapan secara spesifik mengenai akumulasi dalil dalil dan argumentasi pemohon.
Bahwa Mahkamah Konstitusi sebagai lembaga peradilan yang independen dan impartial tentunya harus membatasi diri dalam hal mengadili perkara-perkara yang bersifat politis.
Atau seperti halnya dalam konteks perselisihan hasil pemilu ini.
Agar tidak menjadi objek politisasi.
Dari cabang kekuasaan lainnya.
Ataupun pihak pihak lainnya.
Namun mengingat fenomena judicialization of politics merupakan sesuatu yang tidak dapat dihindari saat ini oleh Mahkamah Konstitusi.
Maka menjadi suatu hal yang penting dan utama bagi Mahkamah Konstitusi untuk mengedepankan prinsip pembatasan diri atau judicial restraint.
Dalam memutus perkara perselisihan hasil pemilu agar nantinya Mahkamah Konstitusi tidak menjadi objek politisasi.
Selanjutnya, untuk menghindari adanya pengulangan.
Dapat kami sampaikan bahwa hal-hal yang telah disampaikan pada bagian pendahuluan dan eksepsi secara mutatis mutandis merupakan bagian yang tidak terpisahkan.
Poin A, tanggapan atas persandingan perolehan suara menurut pemohon.
Bahwa dalam halaman 16 sampai dengan 19 permohonan.
Pemohon menyampaikan persandingan perolehan suara menurut pemohon.
Berdasarkan SK KPU 360 dan berita acara KPU RI nomor 2018.
Bahwa berdasarkan keputusan termohon dan SK 360 tersebut.
Perolehan masing-masing pasangan calon yang nomor urut 1 sejumlah 40.971.906 suara.
Sehingga total suara sah adalah 160.
Sedangkan apa yang menjadi perbedaan?
Di dalam jumlah suara sah yang terdapat di dalam putusan KPU tersebut.
Adalah di mana pasangan calon nomor urut 2 adalah
Sehingga total suara sah berbeda.
Yang tadinya sejumlah 164 juta.
Hingga tinggal 68 juta.
Pemohon dalam permohonannya sama sekali tidak membuktikan.
Alih-alih pemohon malah mendalilkan hal-hal yang bersifat kualitatif.
Mengenai dugaan berbagai kecurangan.
Dan pelanggaran yang dilakukan oleh beberapa pihak.
Yang tersajikan dalam bentuk narasi.
Sementara narasi narasi itu bukanlah merupakan alat bukti.
Dalam hukum acara Mahkamah Konstitusi.
Pemohon wajib menguraikan secara jelas, spesifik, dan gamblang.
Dan inisiatif siapa yang melakukan?
Dugaan kecurangan dan pelanggaran itu terjadi.
Terlebih dalil dalil pemohon tersebut tidaklah sesuai dengan pedoman.
Yang telah ditetapkan oleh MK berdasarkan PMK 4 tahun 2000.
Kesalahan perhitungan yang menimbulkan selisih suara.
Terjadi karena adanya pelanggaran yang bersifat TSM.
Dan pelanggaran prosedur pemilihan umum.
Namun pemohon gagal dalam membuktikan baik secara kuantitatif.
Dan juga bagaimana narasi narasi utopis yang dibentuknya.
Terkait dengan tatanan ideal konsepsi dan pengaturan sistem pemilu.
Dapat secara merta dan cuma-cuma menganulir 96.214.691 suara.
Pemilih pihak terkait yang melalui serangkaian proses pemilu.
Yang sudah dinyatakan sebagai suara.
Bahwa sejatinya dalam membuktikan dalil argumentasi kuantitatif.
Mengenai angka angka perolehan dalam hal perkara PH presiden dan wakil presiden.
Pemohon wajib membuktikan secara by data.
Apakah terjadi kecurangan, penggelembungan, atau pengurangan suara dari pemohon itu sendiri?
Namun demikian, dalil argumentasi yang diajukan pemohon.
Yang justru setuju terhadap perolehan suara pemohon sendiri.
Final termohon membuktikan bahwa sesungguhnya pemohon sendiri tidak mampu untuk.
Membuktikan adanya kesalahan hitung, penggelumbungan ataupun pembuktian kuantitatif terhadap hasil.
Perolehan suara yang telah ditetapkan oleh termohon. Justru kemudian dengan ketidakmampuannya.
Membuktikan adanya perbedaan perolehan suara secara merta-merta dan menganulir suara total pihak terkait.
Tidak ada satu alat bukti pun yang bersifat kuantitatif yang diajukan oleh pemohon untuk membuktikan.
Bahwa perolehan suara dari pihak terkait adalah nol dan yang lebih esensial adalah tidak ada salah satu bukti pun.
Yang diajukan berupa rekomendasi dan atau putusan dari Bawaslu RI.
Maupun putusan pengadilan yang telah berkekuatan hukum tetap yang menyatakan atau setidaknya menjadi dasar.
Bahwa pihak terkait terdiskualifikasi.
Mungkin seperti yang ditegaskan buat kami oleh majelis tadi untuk beberapa bagian yang bernuansa analisis.
Yang sifatnya yuridik barangkali kami lompati.
Kami langsung masuk pada isu-isu substansial saja dalam jawaban ini.
Poin B, terkait dengan tanggapan atas tuduhan pemohon.
Terkait dengan adanya pelanggaran TSM berupa nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power.
Terkoordinasi guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran.
Bahwa permohonan dalam halaman 20 sampai 69 secara spesifik itu mencoba untuk menarasikan permohonan dengan tuduhan adanya pelanggaran TSM berupa nepotisme.
Yang dilakukan oleh Presiden Jokowi yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Guna memenangkan pasangan calon nomor 2 dalam satu putaran dengan pokok-pokok pikiran sebagai berikut kami anggap dibacakan.
Setelah membaca dan mencermati narasi pemohon berkenaan dengan pokok-pokok pikiran di atas.
Pihak terkait menilai bahwa apa yang disampaikan pemohon tidaklah sesuai dengan apa yang sesungguhnya telah diatur dalam norma hukum.
Sehingga patutlah seluruh dalil-dalil dan diksi-diksi permohonan pemohon mengenai pokok perkara dalam halaman 20 sampai dengan 69.
Ditolak oleh Majelis Hakim Konstitusi yang mulia untuk seluruhnya.
Kiranya kami dapat menyimpulkan bahwa hal yang berulang ulang digaungkan dalam narasi dan diksi.
Permohonan dalam berkenaan dengan pencalonan Bapak Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil Presiden Republik Indonesia.
Pemohon berulang kali dalam permohonannya mendalilkan bahwa terhadap pencalonan Gibran Rakabuming Raka tidak sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Karena termohon dinilai telah melanggar PKPU 19 2023 dalam menerima pendaftaran atau pencalonan Gibran Rakabuming Raka yang mensyaratkan usia 40 tahun.
Untuk calon presiden dan wakil presiden.
Padahal sebagaimana kita maklumi bahwa persoalan ini telah selesai dan tuntas.
Bahkan jauh hari Mahkamah Konstitusi telah membacakan putusan 90 dan seterusnya pada sidang yang terbuka untuk umum.
Hak konstitusional pihak terkait untuk mencalonkan diri dalam Pilpres tahun 2024. Perlu kami tekankan kembali bahwa berdasarkan norma pasal 28D ayat 3 Undang-Undang Dasar 45.
Dijamin hak turut serta dalam pemerintahan bagi setiap warga negara Indonesia termasuk pihak terkait.
Yang mana disebutkan semua warga negara berhak memperoleh kesempatan yang sama dalam.
Hak turut serta dalam pemerintahan ini kemudian dalam praktiknya telah ditafsirkan oleh Mahkamah Konstitusi melalui putusan 90.
Yang telah dibacakan dalam sidang terbuka untuk umum pada tanggal 16 Oktober 2025.
Dengar amar putusan dianggap dibacakan.
Dengan pertimbangan di antaranya kami kutip dianggap dibacakan. Berdasarkan norma dan tafsir konstitusional.
Sebagaimana disebutkan di atas, maka pihak terkait sampaikan bahwa pihak terkait dalam pengajuan pendaftaran sebagai
Pasangan calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia pada tanggal 25 Oktober 2024.
Termohon merupakan pelaksanaan hak konstitusional pihak terkait yang telah dijamin dalam konstitusi.
Yang kemudian lebih lanjut ditafsirkan oleh putusan Mahkamah Konstitusi.
Sifat final dan mengikat putusan MK kami anggap dibacakan.
Selanjutnya saya lompat ke halaman 80 yang mulia.
Tidak terbukti adanya kausalitas antara pelanggaran TSM yang didalilkan oleh pemohon dengan tatanan sosial politik di Indonesia.
Pemohon mendalilkan bahwa Presiden Jokowi melakukan abuse of power dengan mempolitisasi bantuan sosial.
Itu sebagaimana terdapat dalam halaman 50 sampai dengan 58 permohonannya.
Dan pengatribusian bantuan sosial kepada pribadi Presiden Jokowi dan kepada pihak terkait.
Perlu kami luruskan bahwa regulasi dan kebijakan mengenai bantuan sosial secara prinsip telah dimuat.
Dalam ketentuan pasal 27 ayat 2 dan pasal 34 ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Yang pada pokoknya tiap warga negara berhak atas pekerjaan dan penghidupan yang layak bagi kemanusiaan serta tafs.
Fakir miskin dan anak-anak terlantar dipelihara oleh negara.
Bansos juga diperintahkan atau diwajawantakan oleh beberapa peraturan.
Antara lain Undang-Undang 11 2009 tentang kesejahteraan sosial.
Undang-Undang 13 2011 tentang penanganan fakir miskin.
Pres 63 2017 tentang penyaluran bantuan sosial.
undang undang tiga belas dua ribu sebelas tentang penyeluruhan bantuan sosial
undang undang tiga belas dua ribu sebelas tentang penyeluruhan bantuan sosial
undang undang tiga belas dua ribu sebelas tentang penyeluruhan bantuan sosial

Undang-Undang Nomor 19 2023 tentang APBN, selanjutnya disebut Undang-Undang 19 2023.
Pemberian bansos merupakan tanggung jawab pemerintah dalam penyelenggaraan kesejahteraan sosial.
Dari anggaran alokasinya dalam APBN pada masing masing kementerian atau lembaga.
Teknis penyaluran bansos pun disesuaikan dengan mekanisme dan kebijakan masing-masing kementerian dan lembaga.
Secara normatif tidak ada satupun regulasi mengenai bansos yang membatasi.
Bahwa pemberian penyaluran bansos tidak diperbolehkan pada waktu tertentu.
Pemerintah dalam hal ini Presiden Jokowi melalui kementerian atau lembaga tentu.
Mempunyai kebijakan dan pertimbangannya sendiri kapan waktu yang memang tepat.
Untuk menyalurkan bansos yang telah dianggarkan sebelumnya.
Terlebih pemohon juga tidak dapat membuktikan secara konkret kausalitas antara lokasi dan wilayah pemberian bansos.
Oleh Presiden Jokowi beserta jajarannya dengan signifikansi peningkatan jumlah suara.
Oleh pihak terkait di masing masing wilayah tersebut.
Dalil-dalil pemohon hanya bersifat asumtif dan propaganda.
Guna mendelegitimasi keterpilihan pihak terkait dalam kontestasi pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Sekali lagi kami tegaskan bahwasanya program bantuan sosial merupakan amanat konstitusi.
Yang bertujuan untuk sebesar-besarnya kemakmuran rakyat.
Yang mana sepanjang program bantuan sosial dimaksud kemudian secara normatif.
Telah dimasukkan ke dalam kerangka APBN yang dibahas dan disepakati bersama antara pemerintah dan DPR.
Maka hal-hal lebih lanjut dan teknis dalam penyaluran ialah menjadi open legal policy.
Tuduhan tentang anshoring Presiden Joko Widodo, dalil pemohon dalam halaman 67.
Permohonan mengenai adanya penjangkaran atau anchoring.
Ide di masyarakat bahwa pihak terkait adalah pasangan yang dipilih oleh Presiden Jokowi.
Menurut hemat pihak terkait adalah dalil yang sangat spekulatif dan sangat menyesatkan.
Pengatribusian bansos yang diasosiasikan kepada Presiden Jokowi.
Adalah konsekuensi logis dari program pemerintah yang merupakan open legal policy.
Yang kebutuhannya disesuaikan dengan kebutuhan masyarakat dengan rambu-rambu.
Peraturan perundang-undangan yang berlaku sebagai pihak terkait jabarkan pada huruf F di atas.
Sementara pengatribusian Presiden Jokowi pada huruf F di atas.
Sementara pengatribusian Jokowi pada pihak terkait adalah prasangka buruk atau insinuasi dari pemohon.
Yang pada faktanya selama kontestasi pemilu, Presiden Jokowi tidak pernah secara konkret.
Menunjukkan keberpihakannya pada salah satu pasangan calon presiden dan atau wakil presiden.
Yang ditujukan oleh pemohon layaknya untuk dikesampingkan oleh Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi.
Laporan Bawaslu diputus dianggap dibacakan.
Laporan Bawaslu RI ditindaklanjuti dianggap dibacakan.
Pencalonan Gibran Rakabuming Raka pada Pilkada Surakarta tahun 2020 dan Pilpres 2024.
Bahwa keputusan untuk memberikan dukungan terhadap pencalonan Gibran Rakabuming Raka.
Sehingga Gibran Rakabuming Raka dapat maju menjadi calon wali kota pada Pilkada Kota Surakarta tahun 2024.
Bukanlah berada pada atau berasal dari Presiden Jokowi.
Melainkan dari ketua umum dan sekretaris jenderal partai politik.
Yang pada saat itu memberikan dukungan kepada Gibran Rakabuming Raka.
Termasuk di antaranya partai pengusung utama pemohon, yaitu Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Setelah memperoleh dukungan dari partai partai politik dan persyaratan lainnya.
Gibran Rakabuming Raka kemudian sebagaimana calon kepala daerah lainnya.
Di mana pada saat itu penduduk Surakarta lah yang kemudian.
Menghendaki dan memilih Gibran Rakabuming Raka selaku Wali Kota Surakarta.
Hal yang sama juga terjadi pada proses pencalonan Gibran Rakabuming Raka pada Pilpres 2024.
Keputusan pencalonan Gibran Rakabuming Raka bukanlah berada di tangan Presiden Jokowi.
Melainkan pada ketua ketua umum partai politik.
Yang bila mana diakumulasikan perolehan suara.
Untuk memenuhi presidensial threshold sebanyak 20% suara sah nasional.
Rakyat memilih calon presiden dan wakil presiden yang dikehendakinya.
Termasuk daerah pemilihan di luar negeri.
Telah memilih Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selaku Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia periode 2024.
Presiden Jokowi tidak memiliki kewenangan dalam pencalonan dan keterpilihan.
Gibran Rakabuming Raka pada Pilkada 2020 dan Pilpres 2024.
Sebagaimana dinarasikan oleh pemohon.
Terpilihnya Bobi Nasution sebagai wali kota Medan.
Dan diangkatnya Kaesang Pangarep sebagai Ketua Partai Solidaritas Indonesia.
Bahwa pemohon dalam permohonannya dalam butir B nomor 2 pada halaman 47.
Yang pada prinsipnya menyebutkan bahwa terpilihnya Bobi Nasution sebagai wali kota Medan.
Adalah satu konspirasi persiapan jaringan.
Untuk memenangkan pihak terkait pada pemilu 2024.
Hakikatnya pasal 28D ayat 3 UUD 45 menyatakan setiap warga negara berhak.
Memperoleh kesempatan yang sama dalam pemerintahan.
Sehingga adalah keliru dan tidak berkesesuaian dengan hak konstitusional.
Bila mana pemohon mempermasalahkan calon Bobi Nasution sebagai pencalonan wali kota Medan.
Bobi Nasution terpilih secara langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Melalui serangkaian proses pemilihan umum.
Sama halnya dengan proses pencalonan Gibran Rakabuming Raka.
Presiden Jokowi bukanlah subjek yang memiliki wewenang.
Dalam pencalonan dan keterpilihan Bobi Nasution selaku wali kota Medan.
Kami sekali lagi kami sampaikan bahwa partai pengusung.
Utamanya Partai PDI Perjuangan yang pada saat itu mengusung.
Pemohon mendalilkan bahwa diangkatnya Kaisang Pangarep sebagai kader maupun pengurus PSI.
Yaitu sebagai jaringan guna mengatur jalannya pemilu 2024.
Mendiskreditkan dinamika yang terjadi dalam internal partai dan.
Dan lebih lagi anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Partai Solidaritas.
Indonesia selaku badan hukum yang pendiriannya telah disahkan oleh pemerintah Republik Indonesia.
Lagi pula pemohon tidak pula dapat membuktikan adanya kausalitas.
Terpilihnya Bobi Nasution dan pengangkatan Kaisang Pangarep.
Yaitu sebagai jaringan guna mengatur jalannya pemilu 2024.
Apa apa yang dimohonkan dalam dalil pokok permohonannya.
Melainkan semata-mata hanyalah sebuah narasi yang tidak ada nilai pembuktian sama sekali.
Mengenai perkara dan peradilan tata usaha negara yang prosesnya dianggap tidak layak.
Apa pun yang diproses dalam lembaga peradilan tata usaha negara.
Adalah sepenuhnya merupakan domain PT UN.
Sebagai lembaga pemegang kekuasaan kehakiman.
Hal tersebut tegas dijelaskan dalam pasal 18 Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman.
Yang kami kutip dianggap dibacakan.
Bisa dilanjutkan ke halaman 91.
Tanggapan atas dalil pelanggaran prosedur pemilihan umum.
Baik, tanggapan dalil pelanggaran prosedur pemilihan umum.
Dalam permohonan pemohon menyatakan bahwa Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Harus berperan aktif untuk menjamin terselenggaranya pemilihan umum.
Yang berdasarkan azas pemilu dalam Undang Undang Dasar 45 dan sesuai prosedur.
Padahal peraturan perundang undangan telah memberikan limitasi dan pembagian kewenangan.
Bagi tiap-tiap badan atau lembaga yang berwenang untuk memeriksa, mengadili,
Dan atau memutus ada atau tidaknya satu pelanggaran prosedur dalam pemilu.
Pada halaman 98 sampai dengan 105.
permohonan pemohon kembali menyampaikan narasi narasi yang berulang bahwa mahkamah konstitusi republik indonesia
Harus berperan aktif dalam menjamin terselenggaranya pemilu yang berdasarkan azas pemilu.
Dalam Undang Dasar 45 sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Pemohon tampak dengan jelas ingin memaksa kehendaknya agar pelanggaran dalam pemilu.
Yang sebenarnya telah menjadi kewenangan lembaga lain untuk diperiksa dan diputus kembali.
Bahwa terhadap dalil-dalil pemohon dapatlah kami pihak terkait tanggapi.
dengan kembali menegaskan bahwa pada saat ini undang undang pemilu telah mengatur mekanisme penyelenggaraan
Mengatur mekanisme penyelesaian sengketa pemilu secara jelas dan terperinci.
Atas pelanggaran pemilu berupa pelanggaran kode etik.
Ada pada DKPP pelanggaran pemilu berupa pelanggaran administratif.
Ada pada Bawaslu, Bawaslu provinsi, kabupaten, dan kota.
Sampai dengan panwas luar negeri dan pengawas TPS.
Penyelesaian kedua jenis sengketa proses pemilu tersebut.
Diajukan kepada Bawaslu, Bawaslu provinsi, kabupaten dan kota.
Sedangkan untuk perselisihan hasil pemilu merupakan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Adapun terhadap pembagian kewenangan dalam memeriksa dan memproses pelanggaran pemilu.
Sejatinya telah dipertimbangkan berdasarkan pertimbangan Majelis Hakim Konstitusi.
Sebagaimana termuat dalam putusan perkara nomor 1 Pilpres 2019 kami anggap dibacakan.
Bahwa berdasarkan pertimbangan hukum Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dalam perkara 01/2019 di atas.
Maka dapatlah dipahami bersama bahwa jiwa dari undang undang pemilu.
Yang terlibat dalam penyelesaian masalah hukum pemilu.
Dimaksudkan agar semua masalah pemilu.
Dapat diselesaikan secara cepat dan proporsional.
Guna mengawal kelancaran dan ketertiban agenda-agenda ketatanegaraan.
Termasuk sehubungan dengan suksesi presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Yang akan dilaksanakan pada tanggal 20 Oktober 2022.
Pada tanggal tersebut perlu dihindari adanya kekosongan kekuasaan barang.
Sehingga presiden dan wakil presiden terpilih berdasarkan pemilu tahun 2024.
Harus telah dilantik sebagai presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Bila perselisihan hasil pemilu kemudian tidak kunjung berakhir.
Sebagaimana dikonsepsikan dan dipaksakan oleh pemohon.
Maka bukan tidak mungkin agenda ketatanegaraan teramat penting.
Dan strategis ini akan terlewatkan atau tidak dapat terlaksanakan.